Indonesia memiliki potensi kelautan dan kemaritiman yang luar biasa.
Dibutuhkan pertahanan maritim yang kuat untuk menjadikan maritim Indonesia sebagai poros maritim dunia.